Sampai 25.000 per kemasan tergantung ukuran.
Kami kembali mengundang para calon presiden untuk menuju ke podium.
Minimal sama seperti apa yang dirasakan anak saya, yang sampai detik ini belum.
Untuk mendiskusikan perspektif perspektif mereka.